Ya, ada perusahaan ponsel asal Tiongkok Xiaomi yang baru saja merilis smartphone flagship.
Paling barunya yang menawarkan desain dan spesifikasi yang tergolong premium.
Mampukah ponsel ini menggempur pasar ponsel kelas atas?
Produser lapangan Gria Putri mengulasnya untuk Anda.
Layar lebar smartphone Mi Mix langsung mencuri perhatian.
Didesain tanpa bezel atau bingkai.
Inovasi layar tanpa bingkai ini sebelumnya sudah pernah diusung oleh Sharp Aquos X2.
Konsekuensinya, Mi Mix harus kehilangan earpiece receiver tradisional.
Sebagai gantinya, Xiaomi menempatkan earpiece baru dengan teknologi cantilever piezoelectric ceramic.
Di luar Jepang, Jepang gitu segala.
Layar yang besar membuat tombol navigasi terletak di dalam layar atau on-screen.
Berbentuk floating button yang disebut Quick Ball yang fungsinya sama seperti di iPhone.
Menyasar kelas premium, material keramik dipilih sebagai kerangkanya.
Selain bodi terlihat mengkilap, juga lebih tahan.
Sayangnya, bahan keramik rawan licin saat digenggam dan mudah meninggalkan sidik jari.
Mi Mix menyertakan casing kulit bawaan untuk melindungi badan ponsel.
Mimix menawarkan dua opsi.
RAM 4 GB dengan memori internal 128 GB, dan RAM 6 GB dengan memori 256 GB.
S7 hanya menggunakan RAM 3 GB.
Begitu juga dengan prosesor Snapdragon 821 yang ditanam.
Adalah seri lebih baru dari yang saat ini dipakai sejumlah produk flagship.
Mulai dari Samsung, LG, hingga HTC.
Kombinasi ini menghasilkan performa yang halus.
Anda bisa menggandakan aplikasi yang diinginkan melalui fitur Dual Apps.
Misalnya, Anda ingin mengkloning WhatsApp dan Facebook.
Anda bisa punya dua akun WhatsApp dan Facebook dalam satu ponsel.
Bicara soal hasil jepretan.
Kamera utama memiliki lensa 16.
Megapiksel, meski kamera depannya hanya 5 megapiksel.
Jangan mencari kamera depan di bagian atas.
Karena kamera depan ada di bawah.
Sehingga untuk selfie, Anda harus memutar ponsel.
Bagaimana? Anda tertarik?